Gue bisa minta bantuan lo?
Nanti lo tolong datang ke sini ya.
Nanti kalau lo udah deket lokasi sini.
Lo parkirnya agak menjauh sedikit ya.
Semuanya nanti gue jelasin di sini.
Gue butuh banget bantuan lo soalnya.
Ini pasti soal peneror itu ya.
Gue suka kalau kayak begini.
Lo kirim aja ke gue alamatnya.
Gue ke sana sekarang ya.
Oke, thank you.
Sayang, aku keluar bentar ya.
Al butuh bantuan.
Kamu ngapain sih sama Al malam-malam gini?
Aku juga gak tahu, sayang.
Nanti sampai sana Al baru cerita semuanya.
Udah semuanya baik baik aja, oke?
Tapi jangan berantem berantem ya.

Pak Al.
pada apa ya
pada apa ya
Ke saya.
Ada apa ya?
Tolong datang ke alamat yang saya kirim ya.
Ini sangat penting sekali, ada hubungannya dengan peneror.
Kalau begitu saya ke sana sekarang ya, Pak.
Hati-hati, Pak. Makasih.
Bronkitisnya kambuh dan demamnya sangat tinggi.
Saya perlu ketemu sama dokter.
Pasiennya harus segera ditangani.
Tapi bilik di rumah sakit ini sudah penuh.
Jadi Ibu mohon bersabar ya.
Demamnya makin tinggi.
Oh iya, makin tinggi lagi demamnya.
Aduh, aku gimana ya?
Ya Allah, aku takut Angga kenapa-kenapa deh.
Semoga aja dia gak kenapa.

Ini aku udah sampai.
Sampai rumah sakit.
Tapi masa rumah sakitnya tuh lagi penuh.
Ya Allah, Din.
Kasian banget Rena.
Kamu bisa ke rumah Angga nggak sekarang?
Bawa Rena sekalian.
Ya udah kalau gitu aku sekarang.
jalan langsung ke rumah angga ya
Makasih Michi ya.
Aku tunggu ya, Nin ya.
Mir, sekarang kita ke rumah Angga ya. Ayo.
Udah lebih dari sejam belum dibalas juga chatnya sama.